Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan secara resmi mengusung Nurdin Abdullah.
Sebagai calon gubernur Sulawesi Selatan.
Pencalonan ini diumumkan langsung oleh Megawati Soekarno Putri pada Minggu siang.
Nurdin Abdullah dipasangkan dengan politisi baru Andi Sudirman Sulaiman.
Pemilihan Andi Sudirman kerap dikaitkan dengan fakta.
Dirinya adalah adik Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Sejak awal Oktober, Bupati Bantaeng telah menyatakan memilih Andi Sudirman.
Untuk maju sebagai calon wakil gubernur.
Latar belakang Andi Sudirman dinilai bisa mendongkrak perolehan suara.
Dan sudah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia.
Calon Gubernur Sulawesi Selatan pilihan PDI Perjuangan Nurdin Abdullah.
Selamat sore Pak Nurdin, selamat datang di studio CNN Indonesia.
Bagaimana nih perasaannya tiba-tiba tadi siang diumumkan sebagai calon gubernur?
Pilihan dari PDIP. Apakah Anda sudah sebelumnya terpikirkan atau Anda sudah dengar tentang ini?
Ya, tentu ini adalah sebuah rasa bangga dan haru ya.
Karena dari sekian banyak calon gubernur.
Yang mengikuti tahapan, ya alhamdulillah Ketua Umum PDIP Ibu Megawati.
Ternyata pilihannya jatuh pada kami.
Nah, tentu ini adalah sebuah amanah yang tidak mudah, ya, tidak ringan.
Tapi ini adalah amanah yang harus betul-betul kita jalankan dengan baik.
Kalau Anda bisa ceritakan sedikit proses verifikasi dari Anda mendaftar.
Lalu kenapa Anda akhirnya ingin bergabung dengan PDIP?
Apakah memang ada satu visi yang Anda rasakan cukup signifikan?
Dengan apa yang akan Anda lakukan nanti ke depannya di Sulawesi Selatan?
Ya, jadi kalau saya lihat ya PDIP adalah salah satu partai modern sekarang ini.
Apalagi PDIP adalah partai pemerintah, ya, partai pemenang pemilu, tentu memiliki kekuatan, ya, memiliki kekuatan.
Dan yang kedua, saya.
Sebagai bupati saat ini masih menjabat.
Ya, tentu sebagai orang pemerintah.
Ya, ingin bagaimana apa yang saya kerjakan sekarang ini bisa dibuat scale-nya lebih besar lagi.
Ya, yang menarik adalah Anda sendiri yang memilih calon wakil gubernur Anda.
Padahal Anda maupun calon wakil gubernur Anda bukan dari orang partai politik.
Bagaimana Anda melihat kemungkinan Anda bisa berkoordinasi dengan sejumlah partai politik?
Nantinya apabila memang akan ada konsolidasi dengan mereka, Pak.

Jadi salah satu yang saya lihat dari sosok wakil gubernur ini adalah.
Beliau salah satu pengusaha.
Yang kedua juga sebagai teknokrat.
Dan yang ketiga, beliau sebagai kiai muda.
Nah, tiga komponen ini yang dimiliki oleh Pak Andi Sudirman.
Sulaiman.
Nah, tentu kita sangat berharap mudah-mudahan kita ditakdirkan.
Mendapat amanah rakyat untuk menjadi gubernur.
Ya, tentu yang pertama harus kita bangun adalah bagaimana membangun SDM-nya dulu.
Yang kedua, kita bangun sistem.
Jadi membangun Sulawesi Selatan itu bukan by aktor, tetapi by system.
Dan yang ketiga, kita perbaiki manajemennya ya.
Nah, saya melihat Andi Sudirman punya kapasitas di situ.
Dan tentu jaringan yang dimiliki ini juga akan memberikan kontribusi besar.
Terhadap pembangunan Sulawesi Selatan ke depan.
Anda sudah 9 tahun, bahkan sudah 2 periode menjadi Bupati Bantaeng.
Dengan bermodal selama 9 tahun tersebut.
Apakah Anda merasa cukup untuk membangun Sulawesi Selatan yang skupnya lebih besar?
Penduduknya lebih banyak dan permasalahan lebih kompleks.
Jadi saya kira pengalaman hampir 10 tahun di Bantaeng.
Itu adalah sudah memperkaya wawasan kami ya.
Dan sesungguhnya apa sih yang dibutuhkan oleh daerah kami paham benar ya.
Dan saya dalam perjalanan 10 tahun itu kita mencoba untuk.
Menyelam ya, melihat persoalan-persoalan yang ada.
Memang persoalan pertama adalah kita tidak merasakan adanya sinergi yang baik.
Padahal itu dibutuhkan.
Yang kedua, teamwork.
Teamwork harus kita bangun.
Yang ketiga, bagaimana mensinergikan pusat, provinsi, dan kabupaten, kota.
Nah, kalau ini kita lakukan, saya yakin.
Percepatan pembangunan kita akan bisa wujudkan itu.
Dan pengalaman saya hampir 10 tahun di Bantaeng, jujur saja.
Saya tahu sebaiknya provinsi itu melakukan ini, ini, ini dan itu.
Nah, kalau kita lihat sekarang ini, negara kita membutuhkan memang.
Sosok pemimpin yang punya trust.
Kenapa? Karena ya kita tahulah kemampuan fiskal kita itu kan sangat rendah ya.
Kemampuan negara untuk membiayai pembangunan ini lebih besar kebutuhan.
Daripada anggaran yang kita miliki.
Oleh karena itu dibutuhkan investasi.
Kita tahu bahwa bagaimana memperkecil kesenjangan ini.
Masalahnya adalah pada bagaimana kita membangun infrastruktur secara merata.
Sehingga kesenjangan itu bisa diperkecil.
Nah, yang kedua adalah kalau infrastruktur terbangun secara baik.
Ya, tentu investasi akan masuk secara besar besaran.
Dan itu tidak harus di Makassar ya.
Oleh karena itu kami ke depan insya Allah kalau ditakdirkan.
Ini yang harus kita genjot ini.
Dan yang lebih penting lagi, bagaimana membangun konektivitas.
Ya, contoh saja, Sulsel kan ini 24 kabupaten kota.
Nah, bayangkan saja kalau kita lihat potensinya yang begitu besar.
Tetapi kenapa investasi begitu berat masuk ke daerah?
Pertanyaannya adalah, jawabannya adalah.
Ya, jarak yang tidak terlalu jauh.
Tapi ditempuh dengan waktu lama.
Itu karena infrastruktur jalan.
Yang kedua, produk-produk masyarakat.
Itu harus diekspor melalui Makassar.
Tentu kita butuh pelabuhan. Ya.
Yang ketiga, kita punya kawasan-kawasan wisata.
Tapi kok belum begitu familiar gitu.
Belum menjadi destinasi yang sangat memberikan kontribusi.
Terhadap peningkatan pendapatan daerah.
Nah, oleh karena itu saya pikir ke depan.
Nah, kalau kita membedah APBD Provinsi Sulawesi Selatan.
Kalau tadi Anda katakan banyak sekali variabel ya.
Untuk coba direformasi ataupun berusaha untuk diperbaiki dari Sulawesi Selatan.
Yang menjadi prioritas pertama ketika nanti Anda menjabat.
Ataupun ini jargon Anda ketika nanti berkampanye apa nih Pak?
Kalau saya yang pertama adalah.
SDM kita harus perbaiki dulu.
SDM kita harus menata. Ya.
Jadi para kepala-kepala dinas ini ya, ini dulu harus kita tata dengan baik.
Kita coba upgrade kemampuannya.
Terus kita bangun integritas dan moralitasnya.
Yang kedua adalah kita membangun sistem.
Sistem ini harus kita bangun.
Supaya muaranya kan kita sebenarnya ingin menciptakan pemerintahan yang bersih.
Ya, ya tentu dengan sistem.
Dengan membangun melihat celah-celah yang kira-kira bisa menjadi sumber-sumber kebocoran anggaran.
Karena ini dulu harus kita perbaikin.
Yang ketiga adalah kita perbaiki manajemen.
Kalau ini semua bagus, insya Allah kita akan start dengan sumber daya manusia yang unggul, ya, yang bagus.
Yang ketiga adalah dengan membangun.
Ya, yang ketiga adalah ya tentu kita bangun sinergi antar kabupaten dan kota.
Sehingga muarahnya nanti pada perencanaan daerah.
Jadi kita akan.
Menetapkan klaster-klaster unggulan.
Ini dulu yang kita coba lakukan.
Nah, berikutnya adalah kita mencoba untuk bagaimana rencana-rencana kita ini.
Terutama klaster-klaster pertumbuhan yang akan kita bangun ini.
Peran pemerintah pusat harus lebih jelas, peran pemerintah provinsi dan daerah.
Dan saya kira peranan gubernur kan sebenarnya adalah perpanjangan tangan pemerintah pusat.
Yang menarik adalah tadi Anda katakan tentang klaster ataupun tentang bagaimana nanti akan ada hub-hub lain ya.
Yang bisa lebih menjadi tidak hanya tersentralisasi di Makassar sendiri.
Anda bisa sedikit memberikan informasi kawasan mana saja nih Pak?
Mungkin selain Bantaeng di mana tempat Anda sekarang masih menjabat.
Jadi kalau saya lihat memang kita lihat misalnya dari sisi pariwisata.
Ini konektivitas ini sangat penting.
Toraja, Toraja siapa tidak mengenal?
Ya, itu menjadi sudah aset dunia.
Tetapi ada airport belum maksimal.
Dan konektivitas juga hanya ke Makassar.
Nah, mungkin airport ini harus di-upgrade.
Yang kalau sekarang pesawatnya hanya sekali sehari dengan kapasitas kecil.
Coba bandaranya kita tingkatkan.
Ya, ya mungkin udah bisa didarati Boeing.
Terus kita bangun konektivitas dengan Bali, kita bangun dengan Jogja, dengan Singapura dan sebagainya.
Pada akhirnya orang dari Amsterdam, dari Eropa itu masuk Singapura itu udah langsung bisa masuk ke Toraja kan?
Nah, ini juga kan kita coba lihat ya.
Yang kedua, kita punya Taka Bonerate.
Ya Bali kalau kita lihat Indonesia ini bukan hanya Bali kan.
Ya, banyak potensi-potensi terutama di Sulsel, itu banyak daerah-daerah yang bisa kita sulap menjadi Bali.
Ya, destinasi wisata.
Ya, seperti misalnya Selayar.
Kita punya Taka Bonerate di situ.
Dan pulau-pulau kita banyak.
Dan yang lebih penting bagi kita adalah bagaimana infrastruktur dulu ini kita coba genjot.
Supaya bisa menjadi salah satu promosi investasi.
Nah, saya sebut tadi ada banyak pulau di Sulawesi Selatan.
Dan tentu dengan strategi kita tanpa harus menggunakan APBD, pulau itu bisa kita bangun.
Dengan cara ya itu tadi, berikan kemudahan para investor yang masuk ke situ.
Banyak kan sekarang investor-investor luar itu menawarin.
Nggak perlu keluarin APBD.
Saya bangun di sana power plant misalnya dengan menggunakan gas ya.
Yang kedua, saya akan bangun di situ penyulingan air. Ya.
Sehingga kebutuhan air bersih masyarakat pulau-pulau ini kan bisa kita capai.
Tanpa harus mengeluarkan APBD.
Nah, ini juga yang kami coba lakukan di Bantaeng.
Pak Nurdin, tapi yang menarik adalah tadi Anda katakan banyak sekali hal hal positif dari Sulawesi Selatan.
Yang bisa dibangun, kemudian.
anda untuk kedepannya dua ribu delapan belas
Tapi yang menarik lainnya harus dicermati adalah mengenai tantangan ataupun kendala.
Selama mungkin Anda melihat pejabat sekarang, terbukti tadi Anda katakan tidak terlalu banyak di perubahan signifikan ya.
Apa ini tantangan yang cukup menjadi sebuah hal yang mayor ataupun yang utama yang harus segera dilakukan apabila memang nanti Anda menjabat?
Memang tantangannya adalah bagaimana kita mencoba mengurangi ego sektor itu.
Jadi daerah-daerah ini harus bersinergi.
Anda merasa selama ini daerah daerah lain berlaku seperti itu?
Ya, saya merasakan ya bahwa kita kurang sinergi.
Masing-masing berjalan sendiri-sendiri.
Padahal harusnya pusat pusat pertumbuhan ini harus menjadi hinterland.
Nah, saya yakin dan percaya dalam 3 tahun ini bisa kita capai.
Nah, yang pasti memang grand design Sulawesi Selatan ini harus kita buat.
Tentu kita harus sepakat dari semua daerah.
Nah, demikian juga APBD yang ada di provinsi.
Kita harus backup pusat-pusat pertumbuhan ini.
Kalau perlu ya selain APBD, APBN, ya tentu kita harapkan swasta juga bisa masuk.
Dan saya kira hanya dengan seperti ini kita bisa mempercepat pertumbuhan kita.
Tapi seandainya ada keterlibatan pihak swasta pasti selalu menimbulkan pro dan kontra ya Bapak.
Tadi Bapak katakan tentang bagaimana bisa memberikan peran lebih pada pihak swasta.
Pengelola pulau-pulau misalkan.
Kalau di Jakarta reklamasi sendiri aja banyak menimbulkan isu ya.
Lalu bagaimana Anda memandang dan mengantisipasi seandainya pihak swasta terlalu berdominan?
Dan banyak juga pihak yang tidak terlalu setuju karena pastinya banyak kaum marginal yang akan tersisih.
Akan adanya peranan swasta yang begitu dominan.
Tapi saya pikir ya selama tidak kita tidak.
Punya self interest.
Itu yakin, itu bisa berjalan dengan baik.
Yang kedua, komunikasi dibangun dengan baik, ya, sosialisasi dibangun dengan baik.
Dan masyarakat merasakan, oh kalau ini selesai dampaknya seperti ini.
Ini loh perubahan-perubahan yang akan kita rasakan gitu ya.
Contoh saja, kita bicara terus kemiskinan.
Kita bicara pengangguran.
Nah, jawabannya investasi.
Kalau misalnya pulau-pulau kita bangun dengan baik, ya.
Kita bangun pelabuhan, ya, konektivitasnya jelas, ya.
Terus misalnya Makassar.
Jadi ada destinasi-destinasi yang harus kita coba.
Sehingga orang-orang pulau ini tidak merasa terisolir.
Ini kan yang harus kita coba.
Karena bagaimanapun juga kita selalu bicara soal keadilan ya.
Nah, ya jujur saja masih banyak pulau-pulau kita listrik pun nggak punya.
Air bersih pun masih sulit.
Nah, saya ingin bagaimana pulau-pulau ini ya nanti bisa dibangun oleh swasta.
Ya, saya kira di negara-negara mana pun ya, negara-negara maju.
Peranan swasta itu besar.
Cuman memang harus jelas.
Jadi pemerintah itu harus menjelaskan secara detail kepada masyarakat.
Jadi ada transparansi ya.
Transparansi, saya kira itu kuncinya.
Pak Nurdin, yang menarik adalah sekarang kalau Anda mendengarkan KPK sangat aktif melakukan operasi tangkap tangan.
Dan banyak sekali dari pejabat daerah yang tertangkap ya.
Untuk kasus korupsi, kemudian kasus banyak hal yang suap seperti itu.
Bagaimana Anda menjamin di pemerintahan Anda nanti 2018 tidak ada kasus serupa yang terjadi?
Itulah yang saya sebut tadi, kita perbaiki manusianya dulu.
Yang mengelola Sulawesi Selatan ini kan harus di-upgrade dulu kemampuannya.
Terus kita memilih orang-orang yang punya integritas.
Kita memilih orang-orang yang punya moralitas.
Ya, saya yakin dan percaya ini kita benahin, sistem kita benahin, manajemen kita perkuat.
Insya Allah. Persoalannya sekarang.
Ya, duit ada, tapi yang mengelolanya nggak benar.
Pasti kemungkinan terjadi yang disebutkan tadi itu bisa.
Baik, Pak Nur.
Tapi kalau kita mencoba untuk membangun dari awal ya.
Kita menata sistemnya, kita menata manusianya, SDM-nya dengan baik.
Terus wawasannya terus kita bangun.
Saya yakin dan percaya.
Saya sebagai gubernur pun insya Allah kalau jadi ya saya kerjanya jadi ringan.
Bayangin aja kalau kita menjadi seorang pimpinan daerah tapi semuanya harus petunjuk ke bupati.
Iya kan? Repot dong, bupatinya nggak ada, kembali ke nol.
Jadi apa yang saya lakukan di Bantaeng selama ini, ya alhamdulillah saya tidak ada pemerintahan juga berjalan.
Dan hampir tidak akan.
Tidak ada lagi yang kita sentuh.
Karena sistem udah bekerja.
Baik, terima kasih sekali Pak Nurdin atas perbincangannya kali ini.
Semoga memang Anda punya kesempatan untuk sampai Januari ya untuk pendaftaran kampanye.
Dan semoga semua strategi Anda bisa memberikan sedikitnya angin segar buat warga di Sulawesi Selatan.
Dan selamat bertugas seandainya Anda terpilih nanti dan juga selamat berkampanye dan berjuang untuk Sulawesi Selatan.
Dan saya menyampaikan apresiasi dan terima kasih kepada PDIP.
Ya, kepada Ketua Umum PDIP Ibu Megawati Soekarno Putri yang telah memberikan amanah kepada saya untuk berjuang di Sulawesi Selatan.
Baik, terima kasih Pak Nurdin atas waktunya.